Kalian semua dengar ya, gue ketua OSIS di sini.
Jadi gue berhak buat memimpin.
Dan sekarang gue udah putusin.
Bus ini buat anak IPA.
Dan kalian anak IPS belakangan.
Ale kalau merasa sebagai ketua OSIS.
Harusnya Ale punya sikap itu adil dan beradab.
Jangan berpihak sama warga negara IPA saja.
Eh Aldino, lo juga jangan mutusin seenak jidat lo.
Lo ngerti arti dari pemimpin gak?
Lo gak bisa menuhin syarat pemimpin.
Kalau lo ngambil keputusan tanpa diskusi.
Buang-buang waktu doang kalau diskusi sama lu pada, sumpah.
gak punya otak kan
Kan? Betul. Bukannya cuma berantem.
Lu di rumah gak punya kaca ya?
Yang duluan pakai otot untuk ngeroyok.
Lu bisa diem nggak? Woi. Stop, stop, stop. Udah. Cukup dong. Itu jagoan lu.

Hah? Udah babak belur juga.
Aneh deh sama kalian.
Sel, dia duluan, Sel.
Eh, ale itu yang duluan.
Anda tidak bersikap adil atau apa?
Ini punya warga.
Bisa diam nggak?
Ini anak IPS bisa diam nggak?
Anak IPA bisa diam gak?
Kalian ini apa-apaan sih?
Sudah capek mulutku ini bicara sama kalian.
Sudah berbusa moncongku ini.
Apa masalahnya? Coba jelasin.
Ini Pak, anak IPA cari perkara duluan.
Masa mau menang sendiri?
Menang sendiri macam mana? Coba kau ceritain.
Ini mereka semua gak ngizinin kita masuk bis ini, Pak.
Bisa diam nggak?
Itu kan masalah kecil.
Kenapa mesti diributkan?
Masih ada mobil yang lain.
Nanti anak IPA, anak IPS, semua duduknya digabung.
Jadi menyatu.
Nggak bisa gitu, Pak. Nggak mau saya, Pak.
Bisa diam nggak? Pak Togar.
Tidak bisa, Pak.
Bapak kan tahu sendiri toh.
Kalau warga negara IPA dan IPS ini tidak bisa bersatu.
Nggak ada negara-negara pasar.
Kamu yang guru apa saya yang murid?
Pokoknya Bapak ya.
Beta itu tidak mau kalau katorang semua duduk itu diacak-acak.
Udah jelasin.
Kalau kalian gak mau diacak gak apa-apa.
Yang penting nanti kamu duduk sama anak IPA.
Ya ampun, mama e.

ya ampun mama
Ya ampun, Mama.
Nona itu jangan bicara sembarang.
Beta kan sudah bicara ulang-ulang.
Beta itu tidak suka sama Nona Bella.
Itu. Eh, Nadif, lo pikir gue suka sama lo?
Ih, gak usah sok gantengan deh. Mendingan juga my sunshine.
Ya udah, kalau gitu udah kita putusin.
Nanti Nadif di bis itu duduk sama Bella.
Jangan, Bu.
Masuk, masuk, masuk, masuk, masuk.
Jangan begitu, Nona Ani.
Ember lagi, ember lagi.
Mantul, mantap betul.
Kalian kok kompak ya ngeledeknya?
Kayaknya kalian cocok deh.
Kalian duduknya bareng aja ya.
Semuanya yang lain ambil nomor undian kalian sama Budia.
Masalah satu sudah selesai, sekarang ada masalah baru.
Pasti dia sedang tertekan saat ini.
Apa aku susul aja ya dia?
Tapi nanti kerjaan aku gimana?
Tempo hari kan Pak Denny nyuruh aku cuti.
Tempo hari kan Bapak nyuruh saya cuti.
Apakah masih berlaku, Pak?
Soalnya anak saya itu ada acara sekolahan dan saya ingin menyusul karena saya khawatir sekali sama El, Pak.
Kamu ambil cuti aja dulu.
Makasih ya, Pak ya.
Beruntung sekali katorang semua sudah masuk e.
Tidak, katorang babasa di luar itu.
Ya ampun mama e.
Siapa juga yang mau so asik sama nona?
Riva, ini kenapa sih dari sekian banyak anak IPS, ini kenapa gue harus duduk sama lo deh?
Ribet banget ya?
Perkara duduk doang.
Kalau lo gak mau duduk sama gue.
Sono tuh pindah tuh ke depan tuh sama supir, sekalian minta pangku.
Lo aja sana di pangku tuh sama bapak-bapak nih kan keluarnya gampang. Udah sana.
Ini udah gue batasin biar lo gak nyentuh gue.
Berisik tau gak sih?
GR.
Siapa juga yang mau sama lo?
Siapa juga yang mau sama lo?
Jangan jutek-jutek gitu dong.
Padahal aku seneng loh bisa duduk berdua sama kamu.
Kamu senyum dulu.
Ya udah serah pakai aja.
Gue gak peduli.
Neng, kita ini lagi jalan-jalan.
Masa bete gitu sih mukanya?
Gara-gara deket lu.
Jangan cemburu.
Gitu dong.
gitu doang ketawa
Cepet balikin.
Ya udah aku balikin.
Yang penting kamu senang.
Lagi-lagi Mike manfaatin kesempatan buat deketin Michelle.
Gue harus lakuin sesuatu.